Jadi Om Abi udah nangkap pencuri yang nyuri uang Om Abi?
Oh, udah dong.
Om udah dapetin duit Om balik.
Pantesan kita sekarang bisa makan enak.
Nah iya, itu kamu makannya enak-enak sekarang.
Om, Bani boleh ikut makan juga nggak?
Lo itu ngapain di sini?
Lu tahu dari mana kalau gue itu nyolong kucing lu?
Ya udah lapor aja lah polisi.
God.
Jadi gue itu dibohongin pet shop.
Ambil.
Hei, hei.
bani juga mau bani
Iya.
Iya, udah, udah. Rio, Rio, udah, Rio. Bi, Bi.
Habisnya dia nggak mau jual balik sih ke kita.
Beli anjing baru aja ya.
Lupain Bani lah. Bani kan dia jelek.
Om beliin 10 anjing lebih bagus. Gimana?
Dari gua.
Gue pengen denger suaranya.
Cemen banget sih lu.
Gue mau denger suaranya.
Dasar pencuri anjing lu.
Nyuri anjing anak kecil.
Berisik! Siapa yang ambil kucing gue duluan?
Udah sekarang buruan, gua hitung sampai 3, kita lepas bareng-bareng.
Satu, dua, tiga. Mudah-mudahan gua gak ketemu orang gila kayak lu lagi.
yang pendek sangat

Loh, kamu gimana denger?
Non Cleo belum pulang dari tadi, Mas.
Waktu saya beli susu untuk Nona, Mas.
Saya masuk, terus saya ambil susu.
Pas saya keluar, mobil Non Cleo sudah tidak ada, Mas.
Jadi saya pikir Non Cleo itu pergi dengan bawa mobil sendiri.
Saya takut Non Cleo itu nyasar, Mas.
Nyasar aja yang lama.
Aku nggak betah di sini.
Aku mau pulang aja ke Eropa.
Di sini orang-orangnya aneh semua.
Sayang, kan aku lagi sibuk-sibuknya mau hotel ini, sayang.
Ini kan buat masa depan kita.
Kita sudah sepakat mengurus hotel ini sama orang-orang profesional.
Dan orang profesional itu bukan kamu. Misi. Aduh.
Pusing Pak Yadi, saya nggak tahu nih.
Kenapa sih semua Cleo yang atur, Pak Yadi?
Saya tuh capek banget tau gak?
Pak Edi kan tahu.
Saya tuh nggak suka ikut ke Eropa.
Pakai dipaksa-paksa lagi.
Bisa gila saya, Pak Yadi, kalau 24 jam sama dia.
Saya sendiri nggak tahu nih sampai kapan bisa bertahan kayak gini.
Mas, saya bisa mengerti perasaan Mas.
Tapi Mas juga harus bisa bersabar, Mas.
Kalau tidak semua kerja keras Mas bisa sia-sia Mas dalam membangun hotel ini.
Saya juga tahu sih, Mas, bahwa semua yang membangun hotel ini ya dengan uangnya Non Cleo.
Tapi bagaimanapun, Mas kan punya andil dalam membangun dan menjalankannya, Mas.
Kalau Mas Berry tidak bisa bertahan.
Nanti Mas bisa kehilangan semuanya, Mas.
Mas tenang saja, ya.
Biar saya dalam beberapa hari ini yang menghadapi Non Cleo.
Ya, mungkin saja, Mas.
Non Cleo bisa merubah keputusannya untuk tidak berangkat ke Eropa.
Abi, keponakan-keponakan kamu udah pada tidur.
Sekarang tante pulang ya.
Makasih ya, Tante ya.
Tante itu udah jagain adik-adik saya.
Saya itu janji sama tante.
Saya itu akan mencari orang untuk menjaga ponakan-ponakan saya.
Aduh, siapa yang mau ngejagain tiga keponakan kamu yang bandel-bandel?
Udah gitu rumah berantakan lagi.
Tapi ya wes, tenang aja.
Tante senang, kamu gak usah khawatir.
Mereka kan gak punya siapa-siapa.
Makanya, Bi, cari istri buat ngejagain tiga keponakan kamu dan ngeberesin rumah, ya.
Bi, lo kok cari istri hati-hati, ntar kayak cewek itu lagi.
Awas, ngalangin Nona. Maaf, Non. Wah, si Nona kayaknya senang sekali di sini, Non.
Iya, Pak Yadi.
Keran kamar mandi rusak, panggil tukang servis.
Oh, beres, Non. Semua sudah beres.
Oh, ini kapal gede juga. Siapa yang punya ya?
Mandi di mana?
sekarang kamar mandi dimana
tante ini sudah beres
tante ini sudah beres
tante ini sudah beres
tante ini sudah beres
tante ini sudah beres
Susah saya.
Down.
tante ini sudah beres
Ini kucing 10 juta.
Juta nih. Emang rezeki.
No? Mana
Iya, ini.
Non? Nona? Nona?